Ya, sementara itu aksi menolak eksekusi terpidana mati kasus narkotika Mary Utami digelar di Semarang, Jawa Tengah.
Mereka meyakini bahwa Mary adalah korban penipuan dari jaringan pengedar narkoba.
Puluhan aktivis gerakan masyarakat sipil menolak hukuman mati turun ke jalan di Semarang Kamis pagi.
Sambil melakukan jalan bersama dari Simpang 5 ke Jalan Pahlawan, mereka menggelar aksi teatrikal.
Aksi teatrikal sebagai simbolisasi banyaknya wanita yang menjadi korban sindikat narkotika internasional, termasuk Mary Utami.
Dalam orasi, mereka meminta Presiden Jokowi menghapuskan hukuman mati.
Menuntut kepada Presiden Jokowi untuk mengabulkan grasi terhadap kasusnya Merry Utami ini. Kemudian kita menuntut kepada Presiden untuk menghapuskan hukuman mati, karena pada dasarnya hukuman mati adalah bagian dari pelanggaran hak asasi manusia. Selain itu, kita juga menuntut untuk agar negara memperbaiki sistem peradilan, termasuk juga cara-cara yang digunakan oleh aparat penegak hukum dengan cara penyiksaan.
Karena Merry Utami ini juga dia mengalami penyiksaan, baik penyiksaan fisik maupun penyiksaan seksual.
Mary Utami kini sudah menghuni sel isolasi untuk menunggu pelaksanaan eksekusi jilid 3 di Nusa Kambangan, Cilacap.
Cahyo, Semarang.